Didampingi lima orang kuasa hukum, Kristen Gray menjalani pemeriksaan secara tertutup.
Menurut kuasa hukumnya, Christian Grey sempat shock setelah cuitannya trending di media sosial.
Namun dia menyebut kliennya tidak bersalah.
Hal ini diungkapkan lantaran tidak ada prosedur yang dilanggar karena dinilai hanya sebatas mengajak orang untuk datang.
Namun untuk perizinan boleh tidaknya orang masuk Indonesia, aturannya tetap ada di pemerintah.
Hingga pukul 15 waktu Indonesia Tengah, pemeriksaan terhadap Kristen Gray masih berlangsung.
Selain dirinya, petugas juga memeriksa dua orang lainnya.
Secara prosedur, di mana pelanggarannya?
Toh kalaupun saya mengundang orang untuk datang ke Indonesia dalam masa COVID sekarang ini.
Apakah saya berdaya untuk memasukkan orang itu?
Tentu harus ada aturan dan peraturan dari kita yang diterapkan di Indonesia ini.
Imigrasi memeriksa Kristen pada hari ini untuk menggali pelanggaran keimigrasian yang dilakukannya.
Imigrasi pun akan memeriksa kelengkapan berkas keimigrasian.
Kristen sebelum menjatuhkan sanksi.
Kita bisa lakukan tindakan yang lebih jauh, ya bisa kita lakukan tindakan lebih jauh.
Tapi kita lihat dulu ya, gitu. Takutnya nanti malah ternyata bukan di sisi keimigrasian pelanggarannya itu.
Misi yang lain, kita juga kerjasama dengan instansi lain untuk itu.
Kristen Gray belakangan ini jadi perbincangan warganet tanah air setelah mencuit di akun Twitternya.
Bahwa ia kini menjalani hidup menyenangkan di Pulau Dewata.
Karena biaya hidup yang rendah serta bisa bergaya hidup mewah.
Namun warganet mempermasalahkan promosi yang dilakukan Gray.
Ketika ia mengklaim memiliki agen visa khusus dan memiliki trik untuk masuk ke Indonesia di tengah pandemi.
Ia bahkan juga menceritakan pengalamannya dalam bentuk buku elektronik.
Yang dijual seharga 30 dolar Amerika atau setara 400 ribu rupiah.
Ia kemudian dikecam warganet. Tindakannya dinilai tidak bijak terlebih di tengah pandemi COVID-19.
Tim Imigrasi Ngurah Rai dan Kemenkumham Bali sempat menurunkan tim mencari keberadaan Kristen Gray.
Namun saat ditelusuri di sistem imigrasi, nama Christian Grey tidak terdaftar.
Bahkan saat ini akun Twitter milik Christian Grey.
@KristenTudy terkunci dan tidak dapat diakses untuk publik.